Kota dan Kabupaten Jayapura yang sempat ricuh akibat penangkapan Gubernur Lukas NMB telah normal kembali.
Warga telah kembali beraktivitas seperti semula.
Sementara jenazah pendukung Lukas NMB yang tewas tertembak saat kericuhan di Bandara Sentani telah dimakamkan.
Selain itu, Polres Jayapura telah melepas 14 orang yang terlibat dalam insiden tersebut.
Suasana kondusif di kota dan Kabupaten Jayapura terpantau pada Kamis sore.
Sebelumnya, aktivitas warga sempat terhenti pada Selasa dan Rabu kemarin.
Pasca penangkapan Gubernur Papua Lukas Enembe oleh KPK.
Di mana aktivitas warga di tempat umum, sekolah hingga perkantoran telah berjalan dengan normal.
Sementara jenazah korban tertembak.
Aparat keamanan saat ikut masuk ke area Bandara Sentani telah dimakamkan oleh keluarga di Sentani, Kabupaten Jayapura.
Menurut Kabid Humas Polda, Kombes Pol Ignatius Benny Prabowo,
Keluarga korban telah menerima kematian saudara mereka.
Pemantauan situasi Kamtibmas di wilayah Kota Jayapura dan Kabupaten Jayapura.
Hingga sore hari ini atau petang ini masih dalam situasi yang kondusif aman.
Di mana aktivitas masyarakat masih berjalan.
Normal, aktivitas perdagangan juga masih berjalan normal.